Studi perpajakan yang dilakukan Bank Dunia dan PricewaterhouseCoopers.
Ataupun PwC terkait pembayaran pajak 2017 menempatkan Indonesia.
Pada peringkat 104 dari 190 negara lain di dunia yang dilakukan kajian.
Dalam rilis resmi laporan Paying Taxes 2017.
Indikator pembayaran pajak Indonesia naik 44 level dari posisi tahun 2016.
PwC menilai naiknya peringkat Indonesia ditopang oleh digitalisasi sistem perpajakan.
Dan elektronifikasi sistem jaminan sosial.
Di sisi lain, PwC menilai sistem perpajakan yang efisien terkait institusi.
Dan pemeriksaan pajak menyebabkan pungutan pajak semakin mudah.
Melesatnya peringkat pembayaran Indonesia ke posisi 104.
Melampaui negara tetangga seperti Thailand dan Vietnam.
Namun Indonesia masih berada di bawah Singapura dan Malaysia.